Wakil Menteri Kesehatan Dante Saksono mengatakan ada puluhan varian baru akibat mutasi genetis virus COVID-19.
Sebagian besar mutasi genetis varian baru ini terjadi di Indonesia dan sebagian lagi dari negara lain.
Menurut Wakil Menteri Kesehatan, pemeriksaan pada 1.744 sampel di seluruh Indonesia menunjukkan ada 54 kasus mutasi yang terjadi, 35 di antaranya berasal dari luar Indonesia. Ini akan kami bagi menjadi empatan vaksinasi pasca Lebaran ini. Slide. Jadi ternyata lembar kedua masih ada. Mohon maaf, silakan.
Dante menambahkan sudah ada penyebaran kontaminasi lokal yang terjadi di beberapa lokasi.
Lebih lanjut, laju penularan mutasi virus tersebut cukup tinggi, yakni 3,35 kali lipat dibandingkan target yakni 0,9 kali lipat.
Berdasarkan hasil evaluasi, salah satu penyebab cepatnya laju penularan adalah akibat mobilisasi masyarakat saat libur panjang Idul Fitri.
Dan semua virus ini secara cerdas biologis mereka membuat perubahan-perubahan untuk melakukan mutasi supaya mereka bisa tetap hidup.
Yang warna hijau toska paling bawah itu adalah kasus di Wuhan, varian mutasi di Wuhan secara genetik.
Yang kasus warna hijau muda yang besar itu adalah.
Varian yang ada di Indonesia.